Sejumlah calon haji dari kloter 78 Jombang melakukan pemeriksaan kesehatan di klinik Asrama Haji pada Rabu siang.
Jemaah ingin mengetahui kondisi kesehatan mereka dan sebagian hendak berobat karena mengeluh sakit akibat kelelahan.
Berdasarkan catatan petugas kesehatan kloter 78 asal Jombang dan Kabupaten Gresik,
Sekitar 192 orang berusia lanjut dan sekitar 52 orang beresiko tinggi.
Enam orang di antaranya menderita gagal ginjal dan 16 orang menderita sakit jantung.
Sisanya menderita penyakit darah tinggi dan diabetes.
Petugas kesehatan menyebut jemaah penderita penyakit dalam tetap berangkat dengan mendapat perhatian khusus.
Sekitar ada 6 pasien kalau tidak salah. 6 pasien. Dan alhamdulillah itu memang masih dalam masih.
Bisa tertangani dengan obat-obatan. Ini tidak perlu sampai dirawat di rumah sakit dan tidak perlu sampai.
Cuci darah. Nah, itu memang jadi prioritas kami. Di antara nanti kita pantau dengan kita memberikan edukasi.
Sementara itu, Kepala Kanwil Kementerian Agama Jawa Timur Rabu sore menjelaskan, jumlah anggota jemaah haji yang meninggal terus bertambah setiap hari.
Sebelumnya jumlah anggota jemaah yang meninggal 23 orang.
Dan data terbaru menunjukkan total yang meninggal menjadi 25 orang.
Anggota jemaah haji itu meninggal di Mekah karena
Sakit. Ketiganya dimakamkan di pemakaman di Makkah dan haji mereka akan diabadikan. Yang.
Meninggal dunia di Arab Saudi sampai saat ini sudah ada 25 orang.
kepala kanwil kementerian agama jawa timur rabu sore menyebut jemaah penyakit dalam tetap berangkat dengan mendapat perhatian khusus
Dan hajinya menjadi haji yang mabrur.
Wali Kota Surabaya berharap jemaah dapat menjaga kesehatan sehingga bisa menunaikan ibadah haji dengan baik dan kembali ke tanah air dengan selamat.
Tim Liputan CNN Indonesia.